Timnas Indonesia U17 dijadwalkan menjalani sejumlah laga uji coba sebagai persiapan Piala Dunia U17.
Salah satunya melawan tim junior Barcelona pada Rabu 2 Agustus besok.
Seperti apa kesiapannya dan apa yang diharapkan dari laga uji coba ini?
Bergabung bersama kami ada Wakil Ketua Umum PSSI Zainuddin Amali.
Pak Waketum, selamat sore.
Oke, kami ingin mengetahui informasi terakhir dari PSSI.
Bagaimana persiapan Timnas U17 menjelang General Piala Dunia U17 dan juga besok melawan skuad Barcelona Junior?
Ya, persiapan timnas U17 untuk menghadapi Piala Dunia.
Dunia bulan November yang akan datang, pada saat yang lalu kita sudah punya tim yang menjadi juara AFF tahun lalu.
Pada saat di bawah 16, under.
Namun demikian, Pak Erick Thohir, Ketua Umum PSSI, menginginkan bahwa semua anak-anak muda kita yang
Yang memenuhi kriteria usia dan punya pelatihan.
Punya kesempatan.
Itulah sebabnya kita melakukan seleksi kembali untuk menambah.
Ya, ini di 12 kota.
Kemarin terakhir di Makassar menjadi penutup dari seleksi itu.
Dan nanti mereka akan kita gabungkan dengan tim yang sudah ada.
Tentu ada seleksi lagi.
Tidak serta.
Mereka lolos dari 12 kota.
Kemudian langsung kita masukkan di dalam tim yang akan kita TC-kan di Jerman.
Memang nanti kita akan mendaftarkan 50 pemain ke FIFA.
Ya, kan memang ketentuan.
Pertandingan nanti tinggal tersisa.
Tentu tidak seperti itu.
Dan 12 kota.
Sudah menghasilkan beberapa di Jakarta.
Dan setelah itu.
Kemudian siapa yang lolos untuk posisi yang kita akan kirimkan ke Jerman nanti.
Kita akan TCK di Jerman.
Nanti akan diumumkan oleh PSSI.
Kita siap betul karena kita tuan rumah ya.
Jadi pesan Bapak Presiden Pak Jokowi.
Bahwa sampai kita hanya sampai di babak penyisihan saja.
Harus bisa lolos dari situ kemudian dan seterusnya.
Karena memang kita harapkan akan demikian.
Dan para pemain ini luar biasa semangatnya.
Antusias biasa, walaupun yang terpanggil hanya 2-3 orang.
Tetapi yang mendaftar itu bisa sampai.
Mereka punya semangat untuk masuk di tim nasional.
Tetapi yang diterapkan sehingga rekrutmen ini.
Tidak ada pemain titipan.
Tidak ada pilih kasih.
Jadi benar-benar yang memenuhi kualifikasi secara teknis lah.
Yang diambil oleh pelatih kepala Coach Bima Sakti.
Jadi itu yang kita lakukan.
Tadi ada pertanyaan.
Jadi hadapi uji coba dalam negeri.
Besok kita berhadapan dengan tim Barcelona Junior ya.
Walaupun itu bukan negara, tetapi.
Dia adalah klub yang menurut kita uji.
Nah, maka anak-anak kita akan dicoba.
Kemudian juga dengan ada klub-klub lainnya.
Ya.
Nah, mudah-mudahan dari sini mereka makin terseleksi.
Pak Amali, masih mendengar suara kami?
6 cm.
Oke.
Pak Amali.
Pak Amali, kalau melihat dari seleksi.
Pemain muda kemarin, apakah sudah ada hasilnya?
Apakah pelatih Bima Sakti sudah cukup puas dengan
Skuad yang ada?
Nampaknya ada gangguan komunikasi antara kami di.
Studio CNN Indonesia dan juga Wakil Ketua Umum PSSI.
Tapi tadi ya nampaknya sudah.
Persiapannya sudah cukup matang dari penyeleksian.
Para pemain muda untuk nanti bermain di Piala Dunia U17.
Kita tunggu seperti apa update-nya nanti.